Hasil video amatir ini diambil pada Kamis pagi oleh pekerja bangunan di kawasan Cicendo,
Kota Bandung. Video yang menunjukkan sejumlah objek misterius di angkasa sekitar jam 8 pagi.
Pada tanggal 29 Juli lalu itu kemudian menjadi viral. Irman yang bekerja sebagai security.
Proyek menyaksikan kejadian itu secara langsung. Ketika itu dia sedang memantau para pekerja.
Bangunan yang baru memulai beraktivitas tiba-tiba melihat puluhan objek yang aneh di angkasa.
Menurutnya, dia melihat benda itu selama kurang lebih 20 menit, setelah itu menghilang terbang ke
Arah barat. Burung atau drone kayak gitu, nggak seperti itu. Soalnya juga saya juga lihatnya kayak.
Baru lihat seumur umur sih. Rasanya kayak apa sih? Takjub kayak gitu tuh. Menanggapi video viral mengenai
Objek misterius di langit Bandung.
Ketua Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional Thomas Djamaluddin berpendapat bahwa objek itu
Bukanlah benda antariksa. Objek antariksa konfigurasinya tetap. Tapi ini konfigurasinya.
Berubah. Saya duga itu jelas bukan objek antariksa, kemungkinan yang paling mungkin kumpulan.
Balon itu. Thomas melanjutkan ada beberapa syarat suatu objek disebut objek antariksa.
Pertama, memiliki ketinggian di atas 100 km sehingga bisa dilihat oleh banyak orang. Dan yang kedua,
Cahayanya berasal dari pantulan cahaya matahari sehingga biasanya tampak pada saat sebelum matahari.
Terbenam. Tim Liputan CNN Indonesia.